Memberlakukan peraturan wajib PCR. Kebijakan terbaru cukup antigen di wilayah Jawa Bali belum diberlakukan karena masih menunggu instruksi Menteri Dalam Negeri ataupun surat keputusan Kementerian Perhubungan. Ya, membingungkan sebenarnya, Bu, ya. Harus gonta-ganti aturan, gonta-ganti prosedur gitu, Bu. Kalau untuk proses sih lebih simpel antigen ya, Bu, ya. Sedikit bingung, hanya memang kalau dari segi keamanan untuk kesehatan memang PCR. Hanya dananya lebih tinggi. Sebenarnya sih bingung, tapi mau gimana lagi karena memang tuntutan dari pemerintah, kita rakyat kecil bisa apa? Ya nurut aja. Sudah mulai melakukan pelonggaran. Menanggapi hal ini, epidemiolog Universitas
Griffith Australia, Diki Budiman mengatakan, pilihan tes antigen untuk syarat perjalanan sudah tepat karena faktor akurasi tes yang sudah tinggi dan keterjangkauan harga bagi masyarakat. Ketika PCR ini dilakukan di moda transportasi mana pun, kalau di dalam negeri saya melihat tidak ada urgensi dalam konteks Indonesia.
Pertama, karena level penularan kita itu sama semuanya.
Di community transmission, jadi urgensinya nggak ada.
Bahkan nanti kalau cakupan vaksinasinya sudah minimal 85%.
Testing itu udah.
Kebijakan terbaru ini berlaku sampai masa perpanjangan PPKM luar Jawa Bali.
Yakni 8 November 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan bagaimana kondisi penerbangan setelah tidak diwajibkannya tes PCR?
Sebagai syarat perjalanan penerbangan domestik.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Karmel, tadi nampaknya masih banyak penumpang yang kebingungan.
Dengan tidak diwajibkannya lagi tes PCR ini.
Bagaimana saat ini, Karmel?
Ya, selamat pagi Aldi.
Kebijakan syarat perjalanan penumpang pesawat lagi-lagi berubah.
Jadi kemarin pada hari Senin tanggal 1 November.
Pemerintah melalui Menko PMK Muhajir Effendi.
Mengumumkan syarat perjalanan antigen.
Berlaku bagi penumpang dengan rute perjalanan.
Keluar masuk atau intra Jawa Bali.
Sebelumnya hanya penumpang yang melakukan perjalanan.
Di luar wilayah Jawa Bali yang diizinkan atau diperbolehkan.
Untuk menggunakan tes antigen.
Jadi pengumuman kemarin mengatakan bahwa penumpang pesawat.
Dengan tujuan domestik mana pun.
Sudah memenuhi syarat perjalanan dengan hasil negatif tes antigen.
Namun kemarin Menko PMK Muhajir tidak mengatakan.
Pelonggaran syarat perjalanan ini akan diberlakukan.
Karena sesuai pantauan tim di lapangan sejak pagi hari tadi,
Memang pelonggaran ini belum diterapkan di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang.
Pihak bandara mengatakan.
Tadi saya sempat berbincang-bincang dengan
Dan juga dengan petugas KKP yang ada di tempat.
Mereka mengatakan pihak bandara belum menerapkan pelonggaran ini.
Karena masih menunggu surat edaran Kementerian Perhubungan.
Dan instruksi Menteri Dalam Negeri.
Jadi.
Sementara ini pihak bandara masih mengacu pada peraturan sebelumnya.
Yaitu yang meminta penumpang pesawat untuk menyertakan hasil tes PCR.
Jadi saat ini pihak bandara masih mengacu pada.
Ke surat edaran Kementerian Perhubungan nomor 93 tahun 2020.
Yaitu penumpang yang keluar dari atau bertujuan.
Ke bandara wilayah Jawa Bali.
Diminta untuk menyertakan PCR 3 x 24 jam.
Dan bukti vaksinasi minimal dosis pertama.
Sedangkan penumpang yang berpergian antar bandara di wilayah Jawa Bali.
Diminta untuk menyertakan PCR 3 x 24 jam.
Dan bukti vaksinasi COVID-19 minimal dosis pertama.
Sedangkan penumpang yang berpergian antar bandara di luar wilayah Jawa Bali.
Itu diperbolehkan untuk menyertakan hasil antigen negatif 1 x 24 jam.
Dan bukti vaksinasi minimal dosis pertama.
Aldi, saya tadi juga berbincang-bincang dengan beberapa penumpang.
Yang ada di tempat dan mereka mengaku bingung dengan perubahan syarat perjalanan.
Yang kerap terjadi ini.
Namun saya belum melihat ada penumpang yang ditolak untuk melakukan perjalanan.
Karena tidak membawa hasil tes PCR.
Nah, jadi Aldi, jika ada penumpang yang bertujuan untuk berpergian dalam waktu dekat.
Atau dalam beberapa hari ini.
Baiknya menyediakan tes PCR 3 x 24 jam.
Karena pihak bandara masih mengacu pada peraturan sebelumnya.
Surat edaran Kementerian Perhubungan dan instruksi Menteri Dalam Negeri ini belum dilayangkan.
Aldi, memang pelonggaran syarat perjalanan ini bertepatan dengan penurunan PPKM di ibu kota.
Menjadi level 1 hingga 15 November mendatang, Aldi.
Oke, artinya belum serentak ya dilakukan paralel instruksi untuk tidak menggunakan tes PCR lagi.
Untuk penerbangan domestik.
Kalau Anda melihat di sana, bagaimana kemudian penumpang yang telah datang?
Dan kemudian tidak membawa hasil tes PCR.
Karena sebelumnya sudah mendengar ada instruksi.
Menggunakan tes PCR lagi.
Melainkan menggunakan antigen.
Apakah masih ada tempat-tempat yang bisa dikunjungi?
Untuk kemudian melakukan tes PCR di bandara.
Atau sudah malah tutup di sana?
Ya Aldi, di bandara memang masih ada health center.
Yang lokasinya ada di Terminal 3.
Jadi penumpang bisa melakukan tes COVID-19 di sana.
Baik antigen maupun PCR.
Namun mengingat bahwa tes PCR keluar minimal 5 hingga 6 jam.
Sehingga jika ada penumpang yang datang hanya membawa antigen seperti itu,
Maka mereka harus mengundur penerbangan mereka karena menunggu hasil PCR tersebut keluar.
Namun Aldi, seperti yang tadi saya katakan,
Saya hingga saat ini belum melihat ada penumpang yang ditolak atau tidak diperbolehkan.
Untuk melanjutkan perjalanan karena mereka salah membawa hasil tes.
Seperti itu, Aldi.
Artinya masih menunggu nanti bagaimana penerapan lebih jauhnya implementasi dari Kementerian Perhubungan.
Untuk menginstruksikan bandara tidak menggunakan tes PCR.
Lagi sebagai syarat penerbangan domestik.
Untuk sementara terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim melaporkan dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.